Pada akhir tahun 2017, pemerintah akan mulai melarang penggunaan cantrang dalam penangkapan ikan.
Hal ini disampaikan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujastuti.
Usai bertemu dengan Presiden Jokowi di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta Rabu pagi.
Dari hasil pertemuan internal ini, Susi menyatakan Presiden meminta.
Agar penggunaan cantrang atau pukat tarik berkapal masih diperbolehkan hingga akhir tahun ini.
Susi menambahkan catatan izin penggunaan cantrang hanya untuk nelayan yang melaut di wilayah Jawa Tengah.
Pelarangan penggunaan cantrang yang tercantum dalam Peraturan Menteri Nomor 2 Tahun 2015 ini.
Tetap akan berlaku di wilayah lainnya.
Lebih rinci, Menteri Susi menjelaskan kepada kapal nelayan yang masuk dalam kategori di bawah 10 gross ton.
Akan mendapatkan asistensi dari kementeriannya.
Sementara kapal besar di atas kategori tadi akan mendapatkan asistensi dari perbankan.
Udah tadi udah mau waktu dan arahan tadi Pak Presiden.
Kita perpanjang cantrang itu sampai akhir 2000.
Udah itu saja.
Dan itu terutama untuk wilayah Jateng saja.
Sepekan terakhir, publik diramaikan dengan polemik penggunaan alat cantrang bagi nelayan di Indonesia.
Ini setelah Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar memprotes peraturan Menteri Susi Pujastuti.
Tentang pelarangan penggunaan cantrang bagi nelayan.
Apa sebenarnya cantrang ini?
Para nelayan ini sedang menggunakan alat tangkap ikan bernama cantrang.
Cantrang adalah salah satu jenis alat penangkap ikan yang masuk dalam kelompok pukat tarik berkapal.
Sejumlah nelayan khususnya yang berada di sekitar Jawa Tengah.
Selalu menggunakan alat yang dikenal dengan istilah dogol atau pukul dogol.
Cantrang ini dioperasikan di dasar perairan.
Terutama untuk menangkap ikan-ikan demersal dan hewan-hewan dasar lainnya.
Sejak Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti mengeluarkan Peraturan Nomor 2 Tahun 2015.
Tentang pelarangan penggunaan pukat hela atau trawl dan pukat tarik atau seinet.
Para nelayan mengeluh tangkapan mereka menurun drastis.
Kondisi ini yang membuat mereka akhirnya mengadu kepada Ketua Umum DPP PKB.
Yang juga menjabat Ketua Dewan Nasional Gerbang Tani, Muhaimin Iskandar.
Yang meminta peraturan menteri tersebut dicabut.
Bahkan polemik ini membuat Presiden Joko Widodo turun tangan.
Menanggapi kritik tersebut, Presiden mengaku akan memanggil Menteri Susi terkait kebijakannya.
Namun Presiden memastikan kebijakan yang dibuat pemerintah ditujukan untuk kebaikan nelayan.
Lapangannya seperti apa.
Saya akan mengevaluasi kebijakan yang telah dilakukan oleh Menteri KKP.
Tetapi percayalah bahwa kita akan memberikan solusi yang paling baik untuk nelayan.
Tapi saya belum bertemu dengan Menteri KKP Bu Susi.
Nanti kalau sudah berbicara dengan menteri, saya akan sampaikan kebijakan untuk cantrang ini apa.
Kini, Menteri Susi akhirnya melunak dengan memberikan batas.
Waktu penggunaan cantrang hingga Desember 2017.
Nelayan diberikan toleransi untuk tetap bisa melaut menggunakan alat penangkap ikan cantrang.
Namun dengan syarat dilakukan pengukuran ulang terhadap kapal penangkap ikannya.
Eko Ardi, CNN Indonesia.